Kita update dulu informasi dari aktivitas vulkanik Gunung Api Sinabung yang kembali meningkat sejak Rabu pagi.
Awan panas guguran terjadi secara terus-menerus.
Pusat Vulkanologi Mitigasi Bencana Geologi mencatat telah terjadi 17 kali guguran awan panas sejak pagi hingga siang tadi.
Guguran awan panas Gunung Api Sinabung, Kabupaten Karo, Sumatera Utara kembali terjadi.
Sejak Rabu dini hari, awan panas guguran terjadi secara beruntun.
Terlihat material vulkanik berwarna hitam pekat keluar dari puncak Gunung Api Sinabung dan mengakibatkan langit di sekitar Gunung Sinabung gelap.
Pusat Vulkanologi Mitigasi Bencana Geologi atau PVMBG Gunung Api Sinabung mencatat.
Sejak pukul 9.30 pagi tadi hingga pukul 11 terjadi 17 kali awan panas guguran beruntun dengan jarak luncur terjauh yang dapat diamati yakni sejauh 4.500 meter.
Diperkirakan awan panas guguran ini terjadi akibat longsornya.

17 kali awan panas guguran. Dan juga dari pukul 9 terjadi awan panas beruntun kurang lebih 2 jam, yaitu dengan jarak terjauh 4,5 km ke arah tenggara timur, dan juga untuk tinggi kolom 4000 meter.